Calon Gubernur Anies Baswedan menerima deklarasi dukungan dari warga Kecamatan Tanjung Barat, Jakarta Selatan.
Selain deklarasi dukungan, acara juga diisi dengan istighosah dan doa bersama bertajuk Untuk Jakarta yang Lebih Baik.
Mereka optimistis mendapat limpahan suara dari pendukung pasangan calon Agus Silvi.
Dukungan warga bukan tanpa syarat.
Mereka berharap bila kelak Anies terpilih, ia dapat merealisasikan janji-janjinya.
Antara lain pendidikan berkualitas, tuntas terjangkau, lapangan pekerjaan yang lebih banyak,
Serta penurunan dan stabilitas harga bahan-bahan pokok.